Mengapa rapat pleno DPP Partai Golkar yang seharusnya digelar hari ini
Untuk mendengarkan jawaban Setia Novanto apakah bersedia mundur atau tidak dari jabatannya.
Sebagai ketua umum ditunda.
Ada dugaan bahwa ini menunggu hasil pra-peradilan yang akan dilakukan pada hari Jumat besok.
Apakah ini memang terkait menunggu bagaimana posisi Setia Novanto dalam kasus hukumnya?
Kita akan mengulasnya malam hari ini bersama Yoris Raweyai, Korbit Polhukam DPP Partai Golkar.
Dan juga Ahmad Doli Kurnia, politisi muda Partai Golkar.
Selamat malam Bang Yoris.
Terima kasih sudah hadir kembali.
Saya langsung juga masih menunggu kehadiran dari Ardian Sopa yang merupakan peneliti dari Lingkaran Survei Indonesia.
Yang melakukan survei terkait elektabilitas Partai Golkar.
Tapi kami masih menunggu kehadirannya.
Baik, Bang Yoris, apa yang menjadi alasan kemudian rapat pleno yang seharusnya dijadwalkan
Hari ini kemudian ditunda begitu menunggu besok?
Sebetulnya tidak ada alasan yang prinsip.
Hanya kebetulan ini hari ada rakornis bidang kepartaian.
Ya, Rakornas bidang kepartaian.
Dan tadi pagi itu Sekjen ada memberikan memo.
Jadi ceritanya pada saat kita rapat harian itu, setelah kami menyampaikan hasil kajian.
Yang ditugaskan oleh Korbit Polhukam dan.
Korbit Kajian Strategis.
Maka diputuskan bahwa rekomendasi ini sekjen dan ketua harian untuk segera menyampaikan kepada ketua umum.
Hasilnya itu yang nanti kita bawakan pada rapat harian yang rencanakan ini hari.
Nah, ada alasan hari itu setelah selesai Pak Nurdin dia pulang ke Makassar karena ada haul ibunya.
Nah, sekjennya sendiri ke sana.
Nah, Nurdin baru balik kemarin.
Kemudian ada rapat rakornis ini hari.
Sehingga disepakati besok, besok malam.
Jadi tidak ada hal-hal lain.
Oke, apakah sebenarnya Rakornis ini tidak terjadwal atau dadakan sehingga berbenturan dengan rencana pleno yang harusnya dilakukan hari ini?
Rakornis ini sudah terjadwal karena ini apa itu korbit kepartaian.
Jadi begini, dari Korbit Kepartaian itu melaporkan bahwa.
Batas verifikasi faktual itu kan tanggal 3.
Selama mereka kerja dari korbit kepartaian, masih ada cukup banyak daerah-daerah yang belum melakukan proses-proses ini kan.
Nah ini kalau tidak segera kita antisipasi, ada kekhawatiran nanti keteter pada tanggal 3 ini.
Tanggal 3 Oktober itulah alasan.
Dan sebetulnya memang.
Ini bikinnya di peninsula kan.
Cuma karena waktu hampir semua pengurus itu hadir di sana.
Diundang karena ini seluruh Indonesia.
Akhirnya disepakati kenapa nggak mundur sehari.
Tunggu besok aja.
Besok juga masih ada rakornis juga.
Sehingga diputuskan besok malam.
Jam 7 malam ya.
Ya karena besok penutupan itu kan baru jam 5.
Begini Bang, ini yang ada muncul dugaan di luar.
Tapi sebenarnya juga sempat datang juga dari Bang Doli.
Banyak spekulan bilang karena tunggu.
Apakah benar seperti itu?
Kalau kita tidak melihat soal pra peradilannya kan.
Karena kasus ini kan sejak awal mulai mencuat.
Itu kan sudah mempengaruhi.
Dan hasil kajian kita itu bukan soal masalah pra peradilan.
Atau soal masalah dia sakit.
Bahwa tren penurunan ini dari waktu ke waktu.
Apalagi kita harus sadari bahwa.
Hampir sebulan ini.
KPK melakukan ott.
Dari 7 itu 5 Golkar.
Ini kan tambah sulit kalau tidak segera kita konsolidasi.
Jadi itu salah satu yang.
Sangat buruk bagi Partai Golkar ya kondisi terakhir akhir ini ya.
Kami waktu lakukan kajian kita mengundang.
Baik SMRC maupun LSI.
Kemudian kita komunikasi dengan.
Litbang Kompas.
Itu kan semua mengatakan yang sama.
Bahwa ini tidak bisa dibiarkan.
Karena ini kan persepsi publik sudah terbangun dengan kasus-kasus ini kan.
Apalagi yang sekarang ini. Nah.
Jadi dua waktu tugas.
Sebab-sebab penurunan elektabilitas ini.
Strategi apa yang harus kita ini?
Melalui satu branding kan.
Ini yang perlu sekali untuk kita sikapi.
Nah, dari hasil-hasil itu kita lihat memang ada beberapa faktor.
Itu 23%, 23,7.
nanti kita akan lihat datanya itu bang ya
Bisa ada data-datanya.
Tapi yang paling penting ini adalah.
Mempengaruhi faktor yang mempengaruhi memberikan dampak ya.
Apalagi kita tahu bahwa.
Ini mulai dari ketua umum.
Dan beberapa anggota-anggota.
Semua hampir terseret di situ.
Nah, ini tidak menutup kemungkinan kan.
Nah, ini yang membuat permasalahannya.
Perlu harus disikapi secara objektif.
Sekarang kondisi ini Golkar mau jadi apa?
Apakah kita harus.
Membakar rumah ini.
Karena ada tikus yang.
Atau kejar tikusnya?
Adagium itu kan.
Untuk bangsa dan negara.
Setelah itu untuk organisasi.
Jadi saya hanya melihat ini.
Dalam aspek begini.
Ini kepentingan partai.
Ini harus diselamatkan.
Bahwa beliau adalah simbol.
Tetapi jangan kita terbebani gitu.
Seperti sekarang saya ambil contoh begini.
Kita juga kemarin dalam rapat.
Kita soroti juga bahwa.
Kenapa Golkar sekarang menjadi benteng?
Sekjen itu menjadi juru bicara.
Anda menilai seperti itu ya? Oh, bukan saya.
Semua orang juga tahu.
Jangan Golkar tersandra.
Karena ada kepentingan pribadi.
Sekjen antar surat.
Sementara dia juga ketua DPR.
Kan? Ini nggak bisa gitu kan. Nah,
Kita harus coba objektif bagaimana.
Partai ini harus diselamatkan.
Itulah concern kita.
Yang kemudian mendapat mandat dari DPP.
Kita lakukan itu.
Itu yang dibahas dalam DPP ya?
Kemudian kemarin di saat yang bersamaan juga.
Ketika DPP sedang membahas itu.
Siang harinya memang.
Malamnya kita berbincang dengan Bung Doli Kurnia.
Saya ingat betul sebelum kita mengakhiri perbincangan kemarin malam, Bung.
Kurnia. Kita lihat besok.
Kalau besok itu benar benar terlihat.
Dan kemudian memang mendapatkan jawaban.
Maka di situlah letak keseriusan DPP.
Memperbaiki kondisi Partai Golkar.
Artinya memang memberhentikan Setia Novanto.
Meminta mundur Setia Novanto.
dan mendengarkan jawabannya
Tapi memberhentikan kan begitu, DPP memberhentikan.
Bagaimana Anda melihat itu hari ini?
Kalau kita dengar jawabannya Bang Yoris.
Walaupun saya tahu kan Bang Yoris ini sama kami ini.
Selama ini satu pandangan gitu.
Persoalannya adalah apakah pandangan.
Yang disampaikan Bang Yoris itu sama dengan DPP yang lain.
Ya kan gitu.
Saya dari tadi malam bilang agak skeptis.
Apakah memang putusan rapat harian.
Mulai dari tim kajian.
Kemudian rapat harian.
Yang meminta kemudian pleno hari ini.
Itu betul-betul direalisasikan.
Karena waktu itu saya bayangkan gini.
Kalau misalnya diminta.
Kan bisa saja bilang keluarganya mengatakan.
Pak Setia Novanto belum bisa memutuskan apa pun.
Dan itu yang akan menunda pleno hari ini.
Pleno sudah tertunda.
Alhamdulillah kita mendengarkan besok.
Apalagi yang melegakan.
Bang Yoris bilang tidak ada hubungannya dengan.
Itu garis bawahi dulu ya. Enggak ada. Jadi begini, saya Itu jadi.
Ini yang harus mudah-mudahan.
Menjadi semangat kolektif semua DPP besok.
Tidak hanya pandangan Bang Yoris ini ya. Gitu.
Walaupun Bang Yoris Korbit Polhukam.
Kemarin itu tidak ada keputusan.
Tetapi kemarin itu.
Kan rapat tanggal 13.
Menugaskan dua korbit untuk melakukan kajian.
Kemudian melaporkan hasil.
Hasil kajian itu.
Kemudian rekomendasi ini.
Sekjen dan ketua harian.
Harus segera menyampaikan ini.
Apa jawaban ketua umum?
Itu yang dibahas.
Memang ada miskomunikasi.
Itu akhirnya ya udah dibilang kan.
Sekjen mengatakan kemarin.
Waktu itu Pak Nurdin sudah.
Sama Romli untuk segera bikin undangan.
Kemudian ada rekomendasi sekjen bilang.
Kenapa nggak tunda sehari kan?
Nggak ada masalah karena ada rakornis.
Dan memang itu bukan keputusan rapat.
Untuk menggantikan beliau, tidak.
Kita sampaikan untuk dibawa kepada ketua umum.
Keputusan di tangan beliau.
keputusan tetap di tangan setiap orang
Ya, hanya kita menyarankan karena sekarang.
Kan dia dalam kondisi sakit. Sakit.
Kedua, kasus hukumnya.
Seperti saya bilang. Kita harus tahu.
Verifikasi faktual tadi kalau dalam laporan.
Ketua umum dan sekjen.
Itu harus menandatangani
Nah, sementara kondisi dia begini.
Ini tanggal 3 ini mulai kan.
Nah, itu yang kita coba sampaikan.
Minta supaya dia harus sebagai seorang negarawan.
Ini partai ini gimana? Apa
Apakah dia bisa melaksanakan tugas?
Sementara kondisi kita bisa lihat di
Sekarang foto di mana-mana yang beredar.
Dia sakit. Susah kita mau gila.
Bang Yoris juga menilai keganjilannya di situ ya.
Tapi saya oke lah. Tapi.
Itu tidak ada kaitan dengan pra peradilan.
Kita nggak ada bicara itu.
Tapi yang penting itu Golkar ini harus diselamatkan.
Tidak ada keterkaitan dengan pra peradilan itu.
Bang Yoris yakin.
Itu pandangan Bang Yoris sendiri atau
Memang DPP juga mandangnya seperti itu?
Seperti tadi yang ditanyakan juga oleh Bang.
Kemarin sama Nurdin sama Pak Kahar.
Kita kan rapat kemarin tadi juga di situ kita rapat mengenai.
Pembahasan ini memang.
Nah, tapi gini, Bang. Mungkin orang.
Kalau kita lihat surat yang dikeluarkan oleh Idrus Marham sebagai sekjen.
Yang ditunda ini.
Itu kan kelihatan sekali.
Ada tendensi menunggu pra peradilan.
Karena di poin kedua itu dijelaskan ya.
Bahwa saya, ya pertama saya sudah ketemu.
Dan ketemu itu sendiri.
Karena Pak Nurdin Halid di Makassar.
Yang kedua, saya sudah sampaikan kepada.
Setia Novanto sebagai ketua umum.
Setia Novanto mengatakan.
Dia lagi konsentrasi mengurus sakitnya.
Dan kemudian sedang menunggu hasil proses peradilan.
Maka kemudian di situ dijelaskan.
Marilah kita memberikan dukungan.
Supaya ketua umum kita ini bisa menjalani.
Dan menghadapi apa?
Besok putusan pra.
Itu valid suratnya?
Memang ada bunyi seperti itu, Bang?
Saya nggak bisa nggak baca, mungkin ada begitu, saya nggak tahu.
Tapi kalau saya begini.
Sekarang kalau you tanya itu ke saya.
Apa pengaruhnya besok dia menang apa tidak? Nggak ada.
Kalau misalnya kita mendengarkan Bang.
Sudah mengatakan gitu, itu melegakan kita.
Walaupun sempat Anda ketika membaca di awal.
Surat yang ditandatangani oleh sekjen itu.
Sempat menimbulkan tanya di Anda sebelumnya.
Pra peradilan itu tentang proses kan.
Substansi sudah ada.
Formilnya saja ya.
Sementara amar putusan.
Itu mengatakan bahwa ada kerugian negara.
Siapa siapa yang melakukan itu.
Yang sekarang sudah mulai disebut sebut terus menerus kan.
Prosedurnya salah atau benar.
Bukan itu substansi persoalan.
Ada kerugian negara nggak?
Kerugian negara yang diakibatkan oleh konspirasi.
Jadi kenapa kita mesti ribut soal para
Kalau saya nggak melihat itu.
Sekarang yang penting bagaimana Golkar sekarang ini.
Apalagi Anda lihat akhir-akhir ini.
Hampir satu bulan. Dan hampir pasti.
Minggu depan ada lagi Golkar yang kena.
Terus mau jadi apa gitu? Ya.
Ada lagi Bang ya? Pastilah. KPK sudah bilang kan banyak.
Terus kita mau apa?
Jadi intinya ketika pra peradilan besok itu hasilnya apa pun.
Tidak mempengaruhi bagi DPP Golkar.
Tetap meminta jawaban Pak Setia Novanto dengan rekomendasi untuk mundur begitu ya?
Bukan bilang mundur.
Dia harus fokus ke situ, maka dia perlu menunjuk.
Siapa yang menjadi PLT untuk melaksanakan roda organisasi.
Padahal kalau kita mau jujur, tanggal 18 yang lalu.
Beliau sebelum masuk rumah sakit ini.
Dia sudah menunjuk saudara Nurdin Halid dan saudara Sekjen.
Ini tinggal kita formalkan saja.
Yang lebih formal kan.
Baik, kita jeda terlebih dahulu.
Nanti kita akan mulai berbicara data.
Apakah memang benar elektabilitas Partai Golkar ini menurun begitu drastisnya?
Terutama faktor yang paling dominan begitu, yang signifikan adalah.
Karena kasus IKTP yang kemudian Ketua Umum Golkar Setia Novanto.
Tersangka dalam hal ini.
Prime News akan mengulasnya nanti dengan peneliti dari Lingkaran Survei Indonesia.
Yang memang diminta oleh Partai Golkar untuk mensurvei elektabilitas Partai Golkar.
setelah jeda berikut ini
bagaimana sebenarnya bunyi elektabilitas partai golkar
Bagaimana sebenarnya bunyi data survei yang dilakukan oleh Lingkaran Survei Indonesia?
Terkait dampak kasus iktp terhadap elektabilitas Partai Golkar.
Kita akan lihat cuplikannya, beberapa cuplikannya.
Ini kita awali dengan mayoritas publik tahu kasus iktp.
Dari survei yang dilakukan oleh Lingkaran Survei Indonesia.
Persen publik mengaku pernah mendengar kasus iktp.
Hanya 20,4% yang tidak pernah mendengar.
Kita lihat data selanjutnya.
Bagaimana pengaruhnya kasus iktp ini terhadap
Pilihan narasumber begitu Bapak Ibu terhadap Partai Golkar.
Ternyata memang sangat memengaruhi kasus iktp ini.
Untuk mereka kemudian tidak memilih Partai Golkar.
Ada 49,0% gitu yang menyebutkan sangat mempengaruhi.
Atau cukup mempengaruhi, dan yang kurang mempengaruhi hanya 18,0%.
Jadi kasus iktp ini sangat mempengaruhi pilihan seseorang.
Ketika akan milih Partai Golkar atau tidak.
Maka lebih cenderung tidak milih karena 49,0% terpengaruh dengan kasus iktp.
Yang kita tahu statusnya saat ini Ketua Umum Partai Golkar.
Setia Novanto menjadi tersangka kasus korupsi tersebut.
Kita lihat data selanjutnya.
Nah, kemudian kita akan lihat dinamika elektabilitas Partai Golkar.
Dari survei yang dilakukan oleh Lingkaran Survei Indonesia sejak Maret 2016.
Angkanya ada di 12,20%, lalu naik di Oktober 2016.
Nanti kita akan tanyakan apakah ini memang faktor dari ketika menentukan.
Golkar mendukung Presiden Joko Widodo untuk pemilu selanjutnya.
Apakah ini kemudian menjadi penyebabnya?
Tetapi di bulan Mei terjadi penurunan 13,50%.
Di bulan Juni semakin menurun lagi di 12,70%.
Dan pada Agustus 2016 juga semakin menurun 11,60%.
Kita akan tanyakan nanti bagaimana sebenarnya trennya di bulan September.
Ataupun Oktober.
Jadi ada penurunan yang dimulai dari bulan Mei 2016.
Kemudian Juni 2016 dan juga Agustus dua ribu.
Lalu kita lihat selanjutnya.
Sebenarnya 2017 ya mungkinnya salah.
Jika dibandingkan dengan suara pileg 2014 lalu, 2017 itu sebenarnya.
Kita lihat pada April 2014 Partai Golkar memperoleh 14,75%.
Sementara di Agustus.
2017 adalah 11,6%.
Jadi ada penurunan di sini.
Untuk Partai Golkar sengaja di highlight kuning.
Karena pada hari ini kita membahas Partai Golkar.
Apa sebenarnya sih yang menjadi faktor faktor lain begitu ya?
Yang juga membuat Partai Golkar elektabilitasnya menurun.
Ada catatan juga dari Lingkaran Survei Indonesia.
Kita lihat data selanjutnya.
Ya, ini ada beberapa hal begitu ya.
Mengapa elektabilitas Golkar turun?
Yang pertama adalah.
Nomor 1, asosiasi Golkar dengan Ahok pada Pilkada DKI.
Lalu yang kedua adalah pemberitaan soal kasus IKTP yang dikaitkan dengan Golkar.
Yang ketiga adalah nyaris tidak ada tokoh Golkar yang diekspos media secara positif dan masif.
Ini mungkin mirip seperti yang disebut oleh Bang Yoris tadi ya.
Bahwa dalam satu bulan ini ada 7 OTT dan 5 di antaranya terkait dengan Partai Golkar.
Lalu kemudian minimnya isu populer yang muncul secara masif dan terasosiasi kuat ke Golkar.
Minimnya isu populer yang muncul yang terasosiasi dengan Golkar.
Baik, langsung saja saat ini saya langsung akan mengajak Anda untuk mendengar ulasan dari peneliti Lingkaran Survei Indonesia.
Bung Ardian Sopa. Selamat malam.
Terima kasih sudah hadir di Prime News.
Data-data tadi memang sekedar beberapa cuplikan saja.
sebenarnya ada data yang cukup lengkap
Mungkin bisa Anda jelaskan seberapa signifikan, tadi ada angkanya memang.
Kasus iktp ini terhadap penurunan elektabilitas Golkar?
Ya, pertama sebenarnya yang ingin saya sampaikan hasil dari kesimpulan.
Hasil riset kita itu jika tidak ada perubahan yang berarti di Golkar.
Golkar bisa jadi pertama kali dalam sejarahnya dia terlempar dari urutan 1 dan.
Karena kalau misalnya kita lihat Golkar 2004 juara, 2009 nomor 2, 2014 nomor 2 lagi.
Kalau misalnya tidak perubahan berarti di Golkar saat ini, itu Golkar bisa terlempar.
Dari nomor 2, dua besar ya? Dua.
Besar bahkan ketiga atau bahkan karena sekarang pun hasil surveinya sudah nomor 3.
1 sampai 3. Jadi tadi kalau misalnya ada urutannya, PDIP pertama, kemudian Gerindra.
Baru Golkar. Jadi memang pertama kali dalam sejarah juga sekarang ini Golkar di urutan ketiga.
Maksud perubahan itu apa sih?
Nah, sebelum nanti ke perubahan, Abang.
Ya, ini kita gali data detail dulu ya.
Jadi kita melihat kalau misalnya tidak ada perubahan lagi, ini bukan tidak mungkin bahkan misalnya Golkar menjadi partai mediocre.
Partai menengah saja.
Sekarang masih lumayan lah, masih lumayan. Tapi
Tiga besar masih lumayan ya.
Walaupun itu sejarah juga.
Baik itu sejarah juga.
Tapi ketika misalnya kita melihat survei, kita kan tidak bisa melihat secara potret ya.
Yang saya khawatirkan buat Golkar ini sebenarnya trennya.
Karena tren ini dari tadi misalnya Oktober 2016 itu mulai naik, tetapi ketika Maret 2017 itu sudah mulai turun.
Kemudian di Agustus kita survei lagi turun.
Jadi kalau misalnya tidak perubahan, itu otomatis tren ini akan terus menurun.
Nah, mungkin yang antara setelah Agustus ini misalnya.
Apa namanya September, Oktober, apakah sudah tergambar?
September, Oktober belum kita survei.
Tetapi kalau misalnya kita baca tren ini pasti turun.
Karena memang Golkar sendiri kan sampai sekarang belum ada perubahan.
Apalagi ditambah tadi Bang Yoris bilang ada berapa kasus lagi yang mendera Partai Golkar.
Kalau saya hitung kan ada sekitar 7 sampai 8 ya Bang ya.
Secara keseluruhan OTT tapi mayoritas Golkar gitu.
Sehingga ini kan seperti efek bola salju ya.
Semakin dia tidak tertahan, dia akan semakin menggelembung.
Besar.
Betul. Jadi kalau misalnya tidak berubah, otomatis bisa Pak Mediocre.
Bahkan kalau misalnya Pak Akbar Tanjung bilang, ini takut dia bahkan nggak lolos katanya.
Kalau saya emang tidak sejauh itu dulu.
Tetapi memang itu kekhawatiran.
Kekhawatiran yang memang kalau misalnya tidak ada perubahan, ini juga akan bisa terjadi.
nah yang dimaksud perubahan dari bang yoris tadi mungkin ada analisisnya tidak

Ya, pertama ini kan sebenarnya kalau kita berkaca tentu elektabilitas ini naik turun ya sangat dipengaruhi dengan perilaku organisasi.
Atau Golkar sendiri.
Sekarang kita amati sebenarnya Golkarnya sedang apa sih?
Yang paling menggelinding sekarang adalah kasus ektp ini.
Di mana memang mendera ketua umumnya sebagai figur utama, kemudian juga penggerak organisasi.
Sehingga ketika jangankan misalnya dia terkena tersangka ya.
Ketika misalnya dia tidak bergerak dan tidak bisa menyampaikan sesuatu dengan clear dan lain sebagainya pun itu sudah berpengaruh.
Belum lagi misalnya dengan kondisi beliau, mohon maaf, yang sakit dan sebagainya.
Sehingga kita melihat ini yang harus perubahan ini ya.
Apakah memang ya tentu langkah langkahnya di internal Partai Golkar itu.
Jadi faktor X-nya itu tadi, kayak saya meminjam istilah dari Bang Doli.
Sudah ketahuan sebenarnya ya yang menyebabkan perubahan harus terjadi di mana?
Iya, jadi kita mencatat sebenarnya ada empat masalah.
Ada empat problem yang memang kemarin dihadapi oleh Golkar.
Yang pertama memang asosiasi dengan Pak Ahok di kemarin Pilkada DKI.
Nah, tetapi angkanya sebenarnya tidak terlalu signifikan.
Nah, dua masalah ini yang paling besar EKTP ditambah lagi dengan minimnya tokoh Golkar yang katakanlah kapitalisasi secara masif.
harusnya bisa menjadi penyeimbang maksudnya begitu ya
Harusnya memang jadi penyeimbang, ini agak kurang.
Sehingga memang ya.
Pukulan-pukulan saja yang diterima.
Tetapi melepaskan pukulan itu belum terjadi di Partai Golkar.
Nah, dengan data yang seperti itu kemarin Bang Doli juga menyinggung ini bukan saatnya lagi meminta ketua umum mundur dan menunjuk PLT.
Tetapi DPP bersikap memberhentikan karena faktor X-nya sudah diketahui begitu.
Mungkin bisa Anda jelaskan lagi.
Itu yang saya katakan kemarin itu bahwa sebetulnya sekarang kalau memang DPP itu serius dan punya keinginan untuk melakukan perubahan.
Pengembalian citra berdasarkan survei dan segala macam itu.
Kan sudah ditemukan bahwa faktor X-nya itu adalah figur ketua umum yang sekarang ini menyandra Golkar dengan kasus IKTP.
Nah, oleh karena itu sebetulnya kan DPP ini kan institusi kolektif kolegial seperti yang disampaikan oleh Bang Yoris tadi itu.
Jadi sebenarnya tidak perlu lagi kita meminta orang yang sudah punya masalah sebetulnya.
Ya, itu yang pertama.
Dia tadi.
Tersangka hukum ya.
Ya, dia adalah faktor X tadi itu.
Yang kedua dia sakit sekarang ini.
Kalau sudah orang sakit beruntun dalam waktu yang dekat memborong penyakit seperti itu.
Itu sudah dalam kategori ADRT namanya berhalangan tetap.
Kalau di dalam ADRT berhalangan tetap itu ya wajib diganti.
Nah, oleh karena itu DPP sebetulnya menurut saya, Bang Yoris, rapat saja, rapat dengan alasan dua itu.
Maka untuk menyelamatkan partai kita harus berhentikan ketua umum dan kita harus pilih ketua umum yang baru.
Tidak usah lagi.
Saya tahu Bang Yoris sudah siap dengan jawaban.
Cinta sama orang yang kita tahu dia bermasalah buat itu kan begitu.
Jadi bukan lagi menanti karena sekarang sakit belum ada jawaban, nunggu besok lagi.
Kalau pakai rentang waktu.
Waktu untuk meminta mundur itu waktu sama dengan kita dulu.
Itu di bulan Februari.
Bulan yang lalu tuh ya oke kita minta mundur.
Tapi sekarang semua apa namanya secara faktual bisa dibuktikan.
Secara empirik lagi malah.
Akademis sudah bisa dibuktikan faktornya itu adalah si ini.
Bukan asumsi politisi muda Partai Golkar lagi ya.
Tidak, sudah diilmiahkan lah sama lembaga survei kan gitu kan.
Karena sudah ada bukti ilmiahnya, ya sudah ambil keputusan saja segera gitu.
Bagaimana Bang Yoris? Setelah jeda ya jawabannya.
Kita tahan dulu, Prime News akan segera kembali.
Sesuai janji saya tadi, kita dengarkan jawaban Bang Yoris.
Bukan lagi saatnya meminta seperti kata Pak Doli.
Tapi DPP rapat kemudian entah bagaimana ADRT-nya.
Intinya kemudian mengganti ketua umum, begitu Bang?
Ya, saya pikir begini.
Ada proses yang cukup panjang.
Mulai dari awal.
Mulai beliau jadi.
Bulan April kalau nggak salah ya.
Bulan April kasus ini mulai muncul.
Kemudian saya menyatakan pada tanggal 22 April.
Bahwa antara Agustus atau September.
Kemungkinan ketua umum akan jadi tersangka.
Saya kena SP1 kan.
Waktu itu ya.
Waktu itu kan.
Ternyata benar kan?
Nah, ini masalah-masalah.
Ini sudah menjadi persepsi publik.
Dan itulah salah satu yang membuat elektabilitas ini menurun.
Dari hasil kita diskusi dengan LSI.
Maupun dengan SMRC.
Dan Litbang Kompas semua kan.
Nah, ini berjalan proses.
Sampai dengan pada titik akhir.
Kasus ini di pra peradilan dan lain sebagainya.
Ini kan faktor ke dalam.
Jadi kita hanya melihat bahwa.
Kita harus melakukan ini sesuai dengan mekanisme.
Tahapan mekanisme ya, yang ada.
Jadi saya pernah kemarin bilang.
Hampir semua yang kita sudah komunikasi.
Memasuki 53 tahun Golkar.
Pada tanggal 20 Oktober nanti.
Golkar sudah bisa muncul dengan performance baru.
Dengan pemimpin yang baru.
Mudah-mudahan dengan itu kita bisa rebound.
Dengan strategi branding yang lebih baik gitu.
Itu kan hasil-hasil itu kan.
Memang ada yang bicara soal kemanusiaan dan lain sebagainya.
Bukan soal kemanusiaan.
Beliau itu ketua umum kita kan.
Seperti dalam kajian kita kemarin itu begini.
Anda sekarang mau nggak?
Kasus ini sudah bergulir sekian lama.
3 bulan lebih ya.
4 bulan ya. Iya.
Persepsi masyarakat ini.
Bukan apalagi dengan kasus OTT sekarang.
Satu-satunya untuk bisa menghentikan.
Ini tidak ada alternatif lain, harus ganti.
Tapi kalau masih dipertahankan.
Ini akan jadi bola salju terus.
Dan ini politik kan.
Politik itu bukan accident.
Politik itu desain.
Tapi kan apakah ini harus kita ribut?
Nggak usah dong. Kita bicara ke dalam.
Berarti ini perbedaannya cuma masalah mekanisme.
Kalau Bang Doli tadi bilang sesegera mungkin.
Saya kalau masih umur kayak Doli sama aja. Ya.
Tapi menunggu momentum 20 Oktober tadi kan.
Ini bukan waktu yang lama.
dua puluh oktober sebentar lagi
Kalau 20 Oktober itu kan justru Bang Yoris lebih cepat.
Oktober itu kan pemilihan terpilih ketua umum baru.
Artinya sudah ada munas kan?
Artinya dalam waktu dekat.
Justru saya menerjemahkan cepatnya Bang Yoris itu.
Makanya harus lebih efektif.
Langsung DPP putuskan.
Kalau misalnya kita kembalikan Pak Setia Novanto.
Pertama, kalau dia betul sehat.
Iya kalau dia mau ditawarkan.
Pak, mundurkan diri ya.
Kalau dia bilang saya nggak mau.
Saya mau nunggu pra peradilan atau saya masih merasa tidak bersalah.
Kalau dia sakit.
Kan nggak bisa jawab sebenarnya. Ya kan?
Nah, kalau kembali lagi dia sehat.
apa yang ditunggu lagi begitu nggak bisa begitu ya
Kenapa dia bisa sehat ngurusin Golkar kemudian KPK nggak sehat?
Nggak sehat. Nah, saya mengutip kata negarawan yang sampaikan Bang Yoris.
Kalau dia benar-benar negarawan, ya kan.
Sebenarnya ya dia harus datang ke KPK.
Abang tadi bilang kalau lihat di datanya itu sama dengan orang yang tidak bernyawa lagi gitu.
Itu salah kutip.
Ya, artinya monitor itu kan orang mati. Iya. Kalau
Kalau datar-datar gitu aja ya, Bang. Apa jadi?
Jadi ini dalam rangka efektivitas untuk segera menyelamatkan partai itu.
Karena sebetulnya DPP sudah punya alat itu.
Punya otoritas itu.
Tidak perlu lagi disampaikan kepada Setia Novanto.
Jadi Bang Yoris dan kawan.
tapi mekanismenya bisa gak
Kewenangan tertinggi itu.
Itu hari kan kenapa kita tadinya sepakati 4 orang yang harus datang.
Kepada ketua umum.
Jadi dua korbit ini dan sekjen dan ketua harian.
Kemudian saya bilang ngapain banyak-banyak.
Yang penting harus ada saksi.
Makanya diputuskan sekjen dan ketua harian.
Ternyata sekjen jalan sendiri.
Nah, marah-marah si Nurdin.
Ini hari dia ngoceh-ngoceh.
Nah, kalau kayak begitu bagaimana ini soliditas di DPP-nya sendiri, Bang?
Sebetulnya semua solid, semua.
Seperti tadi malam.
Semalam kan ada rapat DPD 1 kan.
Tadi si Wisnu sudah sampaikan.
Kemudian dari Jawa Barat juga sudah sampaikan.
Ini perasaan yang sama.
Cuma kan ada berpikir kemanusiaan aja.
Apakah kita harus menekan ini atau tidak.
Nah, ini kan sedang.
Masalah cara aja mendekati secara etika kemanusiaan maksudnya seperti itu.
Kenapa sih orang sedang sakit terus kita datang untuk memaksakan begitu?
Tapi ada yang tadi dibilang.
Kalau benar sakit.
Ada batas waktu tidak, Bang?
ada batas waktu tidak
Pasti kita tidak bisa tinggal diam.
Walaupun sekarang ini terkesan memang sudah agak terlambat.
Seperti saya bilang.
Kita proses verifikasi ini mulai tanggal 3 Oktober, Pak.
Dan proses-proses mulai pencalekan sesuai dengan PKPU itu kan satu tahun sebelumnya.
Juni 2018 itu sudah pilkada tanggal 17 Juni.
Kalau nggak bisa ini, dan itu harus ditandatangani oleh ketua umum dan sekjen.
Macam-macam terus gimana kita?
Nah, dengan dasar itu, Bang.
Artinya bekerja dengan waktu begitu ya.
Nah, apa namanya mekanisme meminta kemudian mendekati ketua umum.
Kan ada ketimuran kan.
Ya kayak dulu papa minta saham aja kan.
Dia beliau bisa mundur kan.
Dia serahkan kepada Ade.
Kenapa tidak bisa gitu?
Kan tidak ada perbedaan.
Itu artinya munaslup atau PLT?
Tadi kita masih bingung di antara itu.
Ketika apakah kemudian mengganti pimpinan ini melalui munaslup.
Ataukah bentuknya PLT dan lain sebagainya.
Kita tahan dulu ya.
Lagi-lagi kita tahan dulu.
Setelah jeda berikut kami akan mengulasnya kembali.
Baik, sebelum kembali ke Bang Yoris dulu, saya ingin tanya ke Mas Ardian Sopa.
Katakanlah kemudian ada proses pergantian di pucuk pimpinan.
Berapa lama sih waktu kemudian ada yang disebut tadi misalnya rebound dan lain sebagainya itu?
Ya, jika memang nanti masyarakat percaya bahwa ketika pergantian ini memang membentukkan suatu Golkar baru.
Tentu akan lebih cepat.
Tetapi yang jadi masalah kan sebenarnya ini juga kasus agak lama ya.
Agak lama sehingga juga ingatan di masyarakat juga agak mengendap.
Persepsi yang harus emang dirubah.
Sehingga ketika misalnya nanti pergantian baru, itu pun masih ada PR sebenarnya.
Sehingga memang kalau memungkinkan memang segera mungkin.
Sehingga juga PR itu bisa langsung dikerjakan.
Sehingga peresmian katakanlah Golkar baru yang lebih anti korupsi.
Misalnya sekarang juga ada anti korupsi.
Kemudian juga lebih berpihak kepada masyarakat kecil.
Kemudian juga penuh dengan ide ide baru itu juga segera tersampaikan.
Jadi ini tergantung figur pemimpin yang penggantinya nanti begitu ya?
Kalau kayak sekarang sama aja.
Karena sebenarnya secara SDM kan Golkar ini sebenarnya penuh dengan orang-orang mumpuni sebenarnya kan.
Struktur katakanlah juga baku.
Kemudian juga jaringannya luas.
SDM-nya juga sangat sangat kuat.
Sehingga potensi-potensi ini yang sekarang ini ada tetapi tidak termanfaatkan.
Sehingga kalau misalnya tadi lihat hasil survei, sebenarnya buat saya dua pemaknaan.
Yang pertama memang trennya negatif.
Yang kedua, Golkar ini kehilangan lost opportunity.
Karena seharusnya Golkar ini bisa bersainglah dengan PDIP di papan atas.
jadi bayangkan sekarang pdip udah diangkat tiga puluh an

30 ya tadi. 30-an. Gol.
Karena baru di angka 11.
Kalau misalnya katakanlah tidak terjadi ini.
itu saya yakin sebenarnya goal card bisa dua puluh lima atau dua puluh enam
Jadi karena juga terakhir kan posisinya nggak berbeda jauh.
Tapi kan ada masalah ini.
Lost opportunity ini akhirnya tidak bisa didapatkan Golkar.
Sehingga memang PR ke depan.
Ini bagaimana segera kata memperjelaskan masalah ini.
Kemudian mengambil kehilangan-kehilangan benefit yang tadi hilang itu, Bang.
Ini sebenarnya nyambung dengan apa yang dibahas.
Kami bahas kemarin ya dengan Bang Doli juga.
Terkait figur nantinya berganti.
Kita kan sekarang ini kemudian membahas figur Setia Novanto.
katakanlah kemudian prosesnya
Katakanlah kemudian proses itu memang berjalan.
nanti kita akan tanyakan prosesnya
Proses itu berjalan dan ada penggantian pimpinan.
Menjadi pertanyaan lagi kan.
Kalau misalnya reboundnya bisa cepat ketika menampilkan figur pemimpin baru.
Kemarin Anda juga, Bang Doli juga menyebutkan.
Nanti pemimpinnya ini bagaimana, siapa?
Karena kalau yang kita dengar sampai sekarang rekomendasinya adalah.
Meminta ketua umum untuk menunjuk PLT.
Nah, kalau menunjuk PLT ini berarti kan terserah Ketua Umum Setia Novanto sekarang.
Nah ini bagaimana?
Apakah menjamin tidak kemudian membawa

Yang harus kita pahami adalah bahwa pergantian Setia Novanto ini kan.
Memunculkan harapan baru.
Jadi munculnya tokoh baru ini nanti adalah sekaligus.
Memberikan harapan baru publik terhadap Partai Golkar.
tapi masalahnya siapa yang ganti
Oleh karena itu.
Nah, harapan baru itu akan sangat tergantung siapa orang yang muncul jadi pemimpinnya.
Nah, ini ada dua.
Tentu pertama bicara tentang PLT.
Sama nanti siapa yang akan kita pilih sebagai ketua umum secara definitif.
Walaupun ini berbeda, tapi harus bisa nyambung.
Kembali ke soal meminta Setia Novanto ya.
Kalau kita meminta sama orang yang bermasalah.
Tentu dia akan merekomendasikan orang yang dekat sama dia.
Yang pasti juga selama ini bermasalah menurut saya.
Karena kan seperti kita tahu selama ini kan.
Banyak juga orang gini.
Yang salah satu membuat juga Golkar ini semakin.
Tidak disukai publik.
Bukan hanya sekedar.
Figur Setia Novanto yang terkena kasus ektp.
Penanganan respons DPP secara kolektif.
Terhadap citra publik yang seperti itu gitu.
Terkesan membela selama ini ya kan.
Jurubicara seperti yang bilang.
Nah, itu kan membuat menambah beban juga kepada Golkar di publik.
Nah, oleh karena itu.
Tentu kalau kita tanya sama Setia Novanto.
Maka dia akan menunjuk orang-orang seperti itu.
Nah, kalau dia menunjuk orang seperti
Saya kira ya tidak akan cepat.
Paling tidak tidak akan cepat untuk rebound tadi itu.
Nah, yang kedua.
Oleh karena itu.
Yang kita butuhkan sekarang adalah
Figur yang sama sekali kontras dengan.
Figur yang ada sekarang.
Yang diwakili oleh Setia Novanto. Jadi.
Kalau dalam konteks gerakan kami selama ini.
Gerakan Golkar Bersih.
Kami sudah merilis nama 13 termasuk Bang Yoris. Gitu kan.
Nah, tinggal pilih saja.
Nama-nama itu yang.
Memang gitu kan?
Dia menunjuk ini kan.
Ada mekanisme kan.
Ini pasti yang ada di struktur harian.
Di struktur harian memang.
Itu pasti jadi bermasalah juga.
Kan kita ini ada delapan.
Kemudian ada ketua harian.
Kemudian ada sekjen.
Nah, ini tinggal tergantung.
Dan itu tidak boleh.
Luar daripada konteks itu.
Yang penting begini.
Dengan batas waktu untuk segera melaksanakan Munas.
Itu yang paling penting buat kita.
Oh, PLT untuk melaksanakan munas ya? Bukan.
Bukan dia PLT sampai 2019.

Tidak begitu ya?
Plt untuk melaksanakan munas.
Bukan Munaslup ya?
Kalau Munaslup susah sekali.
Nah, ini nanti kita tinggal bicara aja ke dalam sesuai dengan mekanisme.
Mungkin Munas sehingga lebih leluasa kan.
Nah, ini kan tinggal kita berbicara.
Karena kemarin kita hampir sudah pada kesepakatan bahwa.
Pada hari ulang tahun kita 20 Oktober yang ke.
Ini targetnya nih ya.
Hadir dengan wajah baru.
Tapi bukan PLT itu ya maksudnya?
PLT hanya mengantar.
Dengan wajah baru kan definitif itu kan.
Sehingga ke depan itu enak kan.
Waktu sebetulnya nggak ada masalah.
Ini kan tinggal kita tingkatkan dari pleno.
Karena Rapimnas kita tahun kemarin itu sudah memutuskan.
tidak boleh ada munas sampai dua ribu sembilan belas
Dan mempertahankan Novanto.
Makanya mekanisme yang bisa mencabut itu Rapimnas. adalah Munas juga. Rapimnas ya.
Nah, itu kita bisa bikin kan.
Jadi begitu ada pleno selesai 3 hari kita kumpul.
Terus tinggal jalan.
Tapi PLT siapa pun tidak masalah.
Asalkan mengantarkan Munas dalam waktu dekat.
Memang itu fungsi PLT cuma itu.
Oke, baik. Kita akan lihat perkembangannya seperti apa.
Besok kita dengar bagaimana hasil.
Juga dari sidang pra peradilan.
Dan juga DPP pleno ya.
Besok malam ya? Besok malam.
Kita akan lihat selanjutnya seperti itu.
Terima kasih Bang Yoris.
Terima kasih juga Bang Doli Kurnia.
Dan juga Bang Ardian Sopa.
Atas ulasannya malam hari ini.
Dan CNN Indonesia Prime News masih akan segera kembali.
Dengan rangkuman fokus bahasan kami malam ini.
Tetaplah bersama kami.